Informasi yang kami dapat juga tentunya dari masyarakat, kami berhasil mengungkap saat ini.
Satu DPO atas nama Saudara Pegi alias Perong atau yang saat ini kita ketahui bernama lengkap.
Pegi Setiawan. Polisi berhasil menangkap satu buron Pegi alias Perong yang diduga sebagai
Otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat. Polisi menyebut selama 8 tahun menjadi
Buronan, Pegi sering berpindah tempat dan bekerja sebagai kuli bangunan. Atas nama saudara Pegi alias.
Peron yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan. Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja.
Di Bandung sebagai buruh bangunan. Sehingga tadi malam kami lakukan.
Upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung. Itu yang.
Keluarga mengapresiasi polisi yang berhasil menangkap otak pembunuhan Vina. Namun keluarga
Juga heran mengapa pelaku dengan cepat tertangkap padahal menjadi buron hingga
8 tahun dalam kasus Vina. Rasa syukur, bahagia, dan ucapan yang terima kasih. Namun
Tentunya kami juga tidak bisa menyampaikan hal-hal yang tidak baik ya perihal desas-desus di belakang.
Menyatakan jangan itu salah tangkap, salah tangkap gitu. Kalau bahagia ya bahagia dan senang gitu. Cuma ya.
Jadi pertanyaan kami ini kok cepat gitu. Ternyata cepat gitu ya ditangkapnya gitu, Mbak. Kriminolog.
Universitas Indonesia Adrianus Meliala bilang,
Penangkapan Pegi seharusnya bisa membuka jalan bagi polisi menangkap dua pelaku yang saat ini masih buron.
Adrianus bilang polisi tak butuh waktu lama untuk menangkap Pegi.
Padahal pelaku sudah menjadi buronan selama 8 tahun.
Paling tidak fakta yang kita lihat hari-hari ini.
Di mana kasusnya ternyata DPO-nya ternyata mudah sekali tertangkap.
Itu memperlihatkan bahwa kelihatannya memang faktor yang paling besar yang menjadi masalah adalah lebih pada tidak diurusnya.
Begitu kemudian semua fakta dibuka kembali.
Lalu kemudian para pelaku kemudian di cross check dan seterusnya.
Maka kemudian lalu dengan mudah bisa ditemukan siapa pelaku.
Siapa dari satu dari tiga depo tersebut.
Saya yakin tiganya juga akan segera tertangkap dalam waktu bilangan hari saja.
Setelah menangkap Pegi, polisi menggeledah rumahnya di kawasan Cirebon.
Sejumlah barang bukti berhasil disita.
Untuk mengungkap peran Pegi yang diduga sebagai otak pembunuhan Vina.
Tim Liputan, Kompas TV.
Peggy, satu dari tiga buron kasus pembunuhan Vina sudah ditangkap.
Polisi mengatakan sosok Pegi ini diduga sebagai otak dari kasus pembunuhan Eki dan Vina.
Apakah penangkapan ini bisa menjawab keraguan publik dalam pengungkapan kasus pembunuhan?
Dan pemerkosaan yang terjadi 8 tahun lalu.
Kita akan kupas bersama Saiful Salim, kuasa hukum dari keluarga almarhumah Vina.
Albertus Wahyu, komisioner dari Kompolnas.
Serta Albert Aries, ahli hukum pidana.
Terima kasih Pak Saiful, Pak Albert, dan Pak Wahyu sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang sore hari ini.
Sore Mbak Cynthia dan Ya, saya ke Pak Saiful.
Pak Saiful, Peggy salah satu buron sudah ditangkap.
Bagaimana keluarga dari almarhum Vina menanggapi atau merespon dari penangkapan satu DPO ini?
Iya, kami sangat bersyukur ya ketika satu orang yang selama ini 8 tahun menjadi buron.
Tentu menjadi satu kebanggaan tersendiri bagi kami juga dan harapan bagi kami.
Terkait dengan kerja kerja daripada kepolisian di Jawa Barat.
Dalam hal ini adalah kepolisian Polda di Jabar.
Nah, tentu ada hal-hal yang menjadi satu harapan besar bagi keluarga.
Yaitu untuk bagaimana tetap bahwa kerja daripada kepolisian ini perlu harus diapresiasi.
Yang poin kedua yang mau pengen kami sampaikan adalah ketika kepolisian melakukan penangkapan terhadap Peggy.
Atau yang selama ini dicari.
Yang kami khawatirkan adalah banyak yang kemudian berspekulasi hari ini.
Banyak yang memberikan informasi ke kami bahwa ini siapa tahu bahwa Peggy ini adalah.
Salah satu orang yang memang bukan berkaitan dengan kasus tersebut.
Namun kami pada posisi itu tidak bisa berkomentar banyak karena memang ini adalah kerja kerja daripada kepolisian.
Namun tadi kami juga sempat bertemu dengan keluarga korban, yaitu adalah almarhum Vina.
Harapannya mereka adalah supaya ketika Peggy ditangkap ini.
Dan apabila Peggy ini adalah benar yang melakukan perbuatan tersebut.
Maka menjadi pintu ataupun gerbang untuk membuka keberadaan daripada dua DPO lainnya.
Jadi seperti itu, Mbak Cynthia.
Tapi Pak Saiful, apakah keluarga sudah sempat ditanyakan oleh pihak kepolisian?
Mungkin untuk memastikan bahwa Peggy.
Yang saat ini ditangkap adalah Pegi yang memang melakukan tindak kejahatan 8 tahun lalu.
Ya, sejauh ini kami tentu belum mendapatkan informasi ya secara langsung dari pihak Polda Jabar.
Namun yang kami terima saat ini informasi yang memang beredar di netizen.
Ataupun warga yang memang sempat kami konfirmasikan ke lokasi tersebut.
Memang ini kami.
Akan tetapi bahwa Peggy yang hari ini ditangkap itu.
Yang kami lihat itu karena satu poinnya.
Penggunaan nama inisial Peron dan nama panggilan Peggy nya juga.
Itu ada yang kemudian merujuk pada satu petunjuk.
Saat 8 tahun lalu ketika Peggy menjadi DPO,
Pihak kepolisian sempat memberikan.
ciri-ciri yang lebih spesifik tidak?
Seperti bentuk wajah, tanda lahir, ataupun foto dari Peggy ini?
Iya, seperti yang telah disebarkan bahwa ada ciri ciri.
Namun sejauh ini kami belum menerima rilis atau semacam publikasi.
Daripada Polda Jabar secara resmi ataupun koordinasi secara person kepada kuasa hukum.
Ataupun di tim Hotman 911.
Dan keluarga itu belum ada, Mbak.
Baik, saya ke Pak Albert selaku ahli hukum pidana.
Dari kacamata hukum acara pidana.
Ini setelah 8 tahun berselang disoroti ketika publik mulai menyorotinya.
Bagaimana Anda melihat transparansi dari kepolisian untuk mengungkap pelaku pembunuhan?
Yang pertama, kasus yang terjadi di 2016 ini belum daluarsa ya.
Menurut pasal 78 ayat 4 KUHP, daluarsanya masih 18 tahun. Ya.
Nah, memang patut kita akui adanya film yang baru-baru ini beredar.
Itu turut mendorong kembali pengungkapan kasus ini.
Saya mau menyampaikan bahwa ditangkapnya Peggy alias Peron ini.
Ini bisa menjadi pintu masuk untuk menjawab seluruh pertanyaan.
Dari masyarakat dan netizen mengenai kebenaran perkara.
Nah, namun demikian saya perlu mengingatkan kepada rekan-rekan kepolisian.
Dalam konteks penangkapan sebagai upaya paksa.
Itu hanya berlaku satu hari saja, 1 kali 24 jam.
Artinya dengan kata lain, rekan-rekan kepolisian harus menentukan sikap.
Peggy alias Peron ini orang bebas atau diikuti upaya paksa lanjutan.
Berupa penahanan dan juga penetapan tersangka.
Ini penting karena saya perlu menyampaikan juga.
Dalam konteks orang yang diduga keras melakukan tindak pidana.
Dan dikenakan upaya paksa, apalagi sangkaannya ini sampai pidana mati.
Seumur hidup atau pidana penjara 20 tahun.
Wajib hukumnya kepada Peggy dan Perong alias Perong tersebut.
Diberikan akses penasihat hukum secara prodeo pro bono alias cuma-cuma, Mbak.
Ini penting sekali untuk menjamin bahwa dengan ditangkapnya Peggy alias Peron ini,
Ini bukan salah tangkap, bukan kekeliruan mengenai orang.
Tetapi bisa dipastikan bahwa apakah betul Peggy Asperong ini.
Merupakan orang yang diduga keras sebagai bagian dari komplotan.
Yang diduga melakukan pembunuhan berencana atau pemerkosaan kepada Vina.
Pak Wahyu, dari Kompolnas sendiri sudah memastikan belum?
Bahwa Peggy yang ditangkap pada Selasa malam artinya ya.
Ini sudah mendapat pendampingan hukum dan juga statusnya sudah diperjelas gitu.
Karena tadi kalau bicara soal hak hukum pidana kan memang 1 kali 24 jam.
Sudah dipastikankah oleh Kompolnas?
Terima kasih, Mbak Cynthia.
Yang pertama, kami Komponas apresiasi atas kerja keras Polri.
Karena menunjukkan kalau Polri memang punya kompetensi dalam hal mengungkap kasus.
Tetapi ini suka atau tidak suka, diakui atau tidak diakui,
Ini kan sebetulnya kan tekanan publik.
Kalau tidak ada film final apa sebelum 7 hari.
Karena Komnas selalu melihat bahwa ini ada jeda yang di mana polisi nggak serius.
Saya kira ini pelajaran pelajaran yang sangat sangat bermanfaat untuk polisi.
Sehingga kami mengingatkan kepada Polri.
Statement tadi Pak Albert menyatakan ada ketentuan-ketentuan pidana yang harus dipatuhi.
Saya kira jangan sampai nanti suara di netizen.
Kami mengikuti perkembangan baik di nation maupun di masyarakat.
Ini posisi Polri ini kan posisi yang disorot betul.
Pengawasnya sekarang bukannya Kompolnas tapi juga netizen.
Diksi yang berkembang, yang tadinya diksinya itu salah tangkap,
Sekarang ini berkembang jangan-jangan polisi ini asal tangkap.
Kami Komponas berharap kalau memang itu benar-benar sudah firm.
Sudah pasti silahkan untuk statement.
Tapi kalau misalkan belum, sebaiknya dikondisikan dulu dengan hal hal yang benar.
Tapi informasi yang diperoleh Kompolnas saat ini sejauh mana, Pak Wahyu?
Kami hanya mendapat informasi melalui penjelasan lesan saja bahwa ditangkap.
Lalu ketika kami tanyakan, loh ini kan banyak masyarakat yang ini yang minta untuk ditunjukkan apa.
Secara fisik dijawab karena kepentingan penyidikan tidak bisa hanya itu saja.
Oke, kalau pendampingan hukum, kuasa hukum bagi Peggy?
Hanya masih dalam proses penyidikan, hanya begitu saja.
Oke, jadi belum ada kepastian ya Pegi ini sudah mendapat pendampingan hukum atau belum ya? Nah, ini catatan kami.
Kami belum memperoleh informasi yang pasti. Iya.
Oke, baik, saya kembali ke Pak Saiful.
Pak Saiful, ada tidak concern dari pihak keluarga almarhumah Vina ketika polisi baru saja dinilai dalam tanda kutip serius menanggapi kasus ini?
Ini dibuktikan dengan ditangkapnya satu orang.

iya jadi kalau kami menilai ya tadi kami kurang lebih sependapat dengan pendapat dari kompolnas bahwa jangan jangan karena ada film yang diperoleh

Jangan-jangan karena ada film.
Yang kemudian dirilis sehingga kasus ini dibongkar kembali.
Nah, oleh sebab itu maka menurut kami ini sudah kerja yang sangat cukup luar biasa sebenarnya yang dilakukan oleh Polda Jabar.
Namun yang kami harapkan juga bahwa kami selaku pendamping ataupun kuasa hukum dari korban.
Itu meminta agar supaya dapat segera di.
Karena mungkin kebutuhan daripada.
lembaga lain.
Mungkin tidak terlalu penting, namun bagi kami ini sangat penting supaya apa? Tidak ada terjadinya satu istilahnya korban yang salah tangkap.
Ataupun istilah korban yang kemudian itu korban bullying juga seperti yang dihadapi oleh anak daripada wakil bupati di Cirebon tersebut gitu.
Makanya menurut kami bahwa ini sangat penting agar supaya segera dirilis.
Edukasi dan kemudian melihat, oh ternyata Peggy seperti ini.
Jadi ada cross check and balance seperti itu ya.
Pak Albert, sebenarnya apa sih bukti-bukti yang dinilai cukup kuat untuk memastikan ini adalah Peggy yang dimaksud?
Dan ini adalah Peggy sebagai terduga otak pelaku pembunuhan dan pemerkosaan terhadap Vina.
Jadi yang dengan ditangkapnya Pegi, kami berharap dari masyarakat ya juga berharap yang dikejar itu bukan sekedar pengakuan.
Tetapi keterangan Peggy ini bisa dicocokkan sesuaiannya dengan keterangan-keterangan saksi atau keterangan terdakwa yang terungkap di persidangan perkara yang sudah berkekuatan hukum tetap.
Dengan kata lain, kalau kita nggak mengejar pengakuan, tetapi mengejar persesuaian,
Maka diharapkan pengungkapan perkara ini bisa mendekati setidak-tidaknya mencapai kebenaran yang sesungguhnya atau kebenaran materi.
Nah, saya pikir dengan kecanggihan teknologi ya, dengan model scientific evidence,
Saya pikir penyidik Polri itu punya segala kapasitas dan kompetensi untuk bisa menggali keterangan dari Peggy ini.
Termasuk juga untuk menentukan siapa yang sebenarnya merupakan aktor intelektual atau intelektual dadar dari.
Baik, kita masih akan membahas terkait bagaimana pihak kepolisian menguak kasus pembunuhan terhadap Vina dan Eki.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saya kembali ke Pak Saiful Salim selaku kuasa hukum dari
Pak Saiful, ini nggak tahu ya kalau sekarang, tapi sampai saat ini belum ada pernyataan resmi dari pihak kepolisian yang menetapkan Peggy Setiawan sebagai tersangka.
Sudah ada update kah dari kuasa hukum keluarga almarhum Vina terkait status dari Pegi ini?
Iya, kalau di kami sendiri itu sampai sekarang belum ada secara resmi ya.
Misalnya koordinasi antara kami dengan pihak.
Polres, sorry, Polda Jabar itu belum ada.
Namun memang untuk sementara kami tadi malam itu berupaya untuk menyurat secara resmi untuk meminta perkembangan.
Semacam SP2HP itu yang kami harapkan seperti itu, Mbak.
Kebetulan suratnya juga belum kami fixkan untuk meminta karena apa?
Kami diminta oleh, sorry, kami.
Berdasarkan hasil diskusi di internal bahwa untuk perkembangan saat ini kami menunggu.
Namun upaya kami untuk meminta itu sudah kami rencanakan untuk meminta kepada Polda Jabar seperti itu.
Yang paling penting di kasus ini adalah jangan sampai menjadi bola liar.
Karena kalau kita lihat saat ini begitu banyak spekulasi, begitu banyak isu, begitu banyak opini.
Apalagi sekarang juga banyak hoax yang tersebar di media sosial.
Kalau dari kami sebenarnya begini.
Untuk melihat kasus ini, tentu perlu kiranya lembaga penegak hukum dalam hal ini adalah kepolisian.
Yang kemudian seperti kemarin oleh salah satu ya Mas Saka mengakui bahwa dia itu adalah korban daripada intimidasi.
Korban dalam ketika dalam hal memberikan keterangan itu di kepolisian.
Jadi kalau memang misalnya ini benar-benar serius, ayo kami berharap supaya pihak kepolisian juga bisa memeriksa itu kepada pihak keluarga-keluarga daripada si Peggy.
Kalau memang misalnya ada pihak keluarga yang kemudian mencoba untuk menyembunyikan si Peggy, ya menurut kami ini sudah memenuhi unsur obstruction of justice.
Artinya dia mungkin keluarga atau teman yang kemudian itu bisa kita katakan sebagai menghalang halangi proses ini.
Namun harapan kami bahwa pihak kepolisian sendiri kami yakin pasti mengedepankan nilai nilai profesional.
Pak Albert, bagaimana pihak kepolisian harus bersikap untuk menjaga transparansi dalam pengungkapan kasus ini?
Yang pertama adalah dibutuhkan komunikasi publik yang baik dari Polri ya.
Karena kami meyakini masyarakat sangat mendukung Polri untuk mengungkap kasus ini.
Dan juga untuk pihak netizen, Mbak Cynthia, silakan menjadi pengawas, menjadi watchdog dari kasus ini.
Tapi mohon dengan segala hormat tidak juga menyebarkan konten-konten yang mengandung berita bohong gitu ya.
Dan terakhir juga Mbak Cynthia yang penting.
Saya pikir kasus ini dengan segala fenomena.
Menjadi momentum yang baik untuk revisi KUHAP sebagai hukum acara yang sudah umurnya 42 tahun lamanya.
Baik, saya akan ke Pak Wahyu selaku Kompolnas.
Singkat saja, bagaimana pengawasan yang akan dilakukan Kompolnas khususnya untuk membuka kasus ini?
Tapi di sisi lain polisi melakukan prosedur yang tepat.
Sesuai misi Kompolnas ini kan mengawasi polisi agar polisi profesional.
Jadi kami betul-betul mengawal kasus ini karena ini sudah menjadi
Atensi publik, jadi kasus menonjol, agar jangan sampai terjadi misconduct.
Kalau itu jadi misconduct, maka kasihan polisinya.
Sehingga kami pesan hati-hati betul, lakukan dengan scientific crime investigation.
Dengan cara sudah baik karena sekarang semua memantau.
Dan kami nanti rencana akan mengirim komisioner kami ke Polda Jabar.
Untuk secara langsung kami melakukan diskusi dengan pihak Polda Jabar, Mbak.
Sehingga nanti hal hal yang kira-kira menjadi hambatan dan menjadi ganjalan.
Menjadi problem kita bisa diskusikan dengan Polda ya.
Baik, terima kasih Pak Albertus Wahyu, Komisioner dari Kompolnas.
Dan juga Pak Albert Aries, ahli hukum pidana.
Dan juga Pak Saiful Salim, kuasa hukum dari keluarga almarhumah.
Nah, terima kasih Bapak-bapak, selamat sore.